Selamat pagi pemirsa, setiap tanggal 1 Juli diperingati sebagai Hari Bhayangkara.
Dan di tahun ini upacara peringatan Hari Bhayangkara ke-76 digelar di Akademi Kepolisian Republik Indonesia di Semarang, Jawa Tengah.
Dengan mengambil tema Polri yang presisi mendukung pemulihan ekonomi dan reformasi struktural untuk mewujudkan Indonesia Tangguh, Indonesia Tumbuh.
Acara ini akan dihadiri langsung oleh Presiden Republik Indonesia Joko Widodo serta Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo dan Wakapolri Komjen Pol Gatot Edi Pramono.
Dan mari kita ikuti bersama upacara peringatan Hari Bhayangkara ke-76 di Akademi Kepolisian Semarang, Jawa Tengah.
pemulihan hari bayangkara ke tujuh puluh enam di akademi kepelusian semarang jawa tengah

Hajah Iriana Joko Widodo berkenan istirahat sejenak di mimbar kehormatan. Undangan disilakan duduk.

Presiden Republik Indonesia selaku Inspektur Upacara.
dan memulai dengan mengambil tema polri yang presisi mendukung pemulihan ekonomi dan reformasi struktural untuk memujudkan indonesia tangguh indonesia tumbuh

Senjata! Gerak! Undangan disilahkan duduk kembali. Laporan Komandan Upacara dilanjutkan pemeriksaan pasukan. Lapor upacara Hari Bhayangkara ke-76 tahun 2022. Siap dimulai, pasukan siap diperiksa. Lanjutkan. Lanjutkan.
pemulihan hari bayangkara ke tujuh puluh enam di akademi kepelusian semarang jawa tengah

kepada inspektur upacara hormat senjata

undangan disilahkan duduk kembali
laporan komandan upacara dilanjutkan pemeriksaan pasukan

mereka podok galuti yoh

Untuk mengenang jasa para pahlawan dan pejuang-pejuang bangsa.
Mengheningkan cipta dimulai.
Kami, Polisi Indonesia.
Berbakti kepada nusa dan bangsa.
Dengan penuh ketakwaan.
Tiga, senantiasa melindungi, mengayomi, dan melayani masyarakat dengan keikhlasan untuk mewujudkan keamanan dan ketertiban.
Pengucapan telah dilaksanakan. Laporan selesai.
Kembali ke tempat.
Kembali ke tempat.
Haluan, kiri maju.
Tanda Kehormatan Republik Indonesia.
Tanda Kehormatan Republik Indonesia.
Mengambil tempat dan laporan.
Tanda Kehormatan Republik Indonesia.
Undangan dimohon berdiri.

Republik Indonesia telah dilaksanakan.
Kanan. Gerak. Luruskan. Amanat Inspektur Upacara.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semuanya. Shalom, Om Swastiastu.
Kebajikan. Yang saya hormati Presiden kelima Republik Indonesia, Ibu Profesor Dr. Megawati Soekarno.
Yang saya hormati Wakil Presiden ke-6 Republik
Indonesia, Bapak Tri Sutrisno beserta Ibu. Yang saya hormati Wakil Presiden ke-9 Republik Indonesia, Bapak Hamzahas beserta Ibu.
Yang saya hormati Wakil Presiden ke-11.
Dan 12, Bapak Haji Muhammad Yusuf.
Kewenangan Polri sangat besar. Organisasi Polri menembus sampai ke tingkat desa, dan setiap hari anggota Polri bersentuhan.
penghormatan kepada panji panji kepolisian negara republik indonesia tri brata
panji panji kepolisian negara republik indonesia tri brata
Tindakan Polri sudah sesuai dengan visi presisi.
Tapi ingat, ada 28,6% menyatakan belum selesai. Selain membaca survei, saya juga terus mengikuti pemberitaan di media konvensional dan media sosial. Setiap
Kecerobohan apa pun di lapangan, sekecil apa pun.
Itu bisa merusak kepercayaan masyarakat terhadap institusi.
Institusi Polri. Oleh karena itu, bekerjalah.
Dengan hati-hati, bekerjalah dengan presisi. Keluarga Bhayangkara yang saya banggakan, tugas berat kita bersama.
Masih banyak. Pertama,

Waspada terhadap ketidakpastian global, krisis energi, krisis pangan, dan krisis keuangan. Oleh sebab itu, Polri harus memastikan Kamtibmas agar kita lebih kokoh dalam
penghormatan kepada panji panji kepolisian negara republik indonesia tri brata
Teknologi terbaru. Oleh sebab itu, Polri harus lebih maju dibandingkan pelaku kejahatan. Polri harus terus berinovasi dan meningkatkan
penghormatan kepada panji panji kepolisian negara republik indonesia tri brata
penghormatan kepada panji panji kepolisian negara republik indonesia tri brata

Puncaknya nanti adalah KTT G20 di bulan November di Bali, yang akan dihadiri oleh para

penghormatan kepada panji panji kepolisian negara republik indonesia tri brata
penghormatan kepada panji panji kepolisian negara republik indonesia tri brata
penghormatan kepada panji panji kepolisian negara republik indonesia tri brata
Mengingatkan, rasa keadilan dan kemanfaatan hukum harus dirasakan oleh rakyat, harus dirasakan oleh masyarakat. Polri harus
penghormatan kepada panji panji kepolisian negara republik indonesia tri brata
Tegas ketika diperlukan. Jadikan penegakan hukum sebagai upaya terakhir, harus taat prosedur.
Menjunjung tinggi hak asasi manusia. Terakhir, saya mengajak kita semua untuk berdoa. Semoga Bhayangkara
penghormatan kepada panji panji kepolisian negara republik indonesia tri brata
Kesehatan dan keselamatan. Demikian yang dapat saya sampaikan. Dirgahayu Kepolisian Negara Republik Indonesia. Teruslah menjadi rastra.
Sewakotama, Abdi Utama Nusa dan Bangsa. Selamat bertugas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siap! Gerak! Undangan dimohon berdiri. Andika.

Laporan Komandan Upacara. Upacara telah.
penghormatan kepada panji panji kepolisian negara republik indonesia tri brata
penghormatan kepada panji panji kepolisian negara republik indonesia tri brata

penghormatan kepada panji panji kepolisian negara republik indonesia tri brata

Penghormatan kepada Panji-Panji Kepolisian Negara Republik Indonesia Tribrata.
Kepada Panji-Panji Kepolisian Negara Republik Indonesia, Tribrata.
Hormat senjata! Gerak! Tegak senjata! Gerak! Panji-Panji Kepolisian Negara Republik Indonesia, Tribrata.
pendidikan negara gaan fu ran biang agung dan menandatangani
pendidikan negara renungan negara teman wajib
pendidikan negara renungan negara nepara

Dapat mengistirahatkan pasukannya. Parade, istirahat di tempat.
Baru saja kita mengikuti upacara peringatan Hari Bhayangkara ke-76 tahun 2022.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, dan salam presisi.
Selamat pagi, kami haturkan kepada yang terhormat Presiden Republik Indonesia, Bapak Joko Widodo, beserta Ibu Hajah Iriana Joko Widodo.
Yang kami hormati Presiden kelima Republik Indonesia, Ibu Profesor Dr. Honoris Causa Megawati Soekarno Putri.
Yang kami hormati Wakil Presiden ke-6 Republik Indonesia Jenderal TNI Purnawirawan Trisutrisno beserta Ibu.
Yang kami hormati Wakil Presiden ke-9 Republik Indonesia, Bapak Hamzah Haz.
Yang kami hormati Wakil Presiden ke-10 dan ke-12 Republik Indonesia Bapak Muhammad Jusuf Kalla beserta Ibu.
Yang kami hormati para pimpinan Lembaga Negara Republik Indonesia.
Yang kami hormati para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Yang kami hormati Kepala Kepolisian Negara Republik Indonesia, Jenderal Polisi Dr. Andes Listyo Sigit Prabowo MSI beserta Ibu Juliati Sigit Prabowo.
Yang kami hormati Panglima Tentara Nasional Indonesia Jenderal TNI Andika Perkasa beserta Ibu Hetty Andika Perkasa.
Salam sejahtera juga kami sampaikan pada seluruh undangan yang menghadiri acara Hari Ulang Tahun Bhayangkara ke-76 tahun 2022 di Akademi Kepolisian Semarang.
Acara ini pun disaksikan secara virtual oleh seluruh Polda, Polres, dan Forum Komunikasi Daerah Provinsi seluruh Indonesia.
Untuk membuka rangkaian acara kita hari ini, kita simak bersama sambutan Kepala Kepolisian Negara Republik Indonesia, Jenderal Polisi Dr. Andes Listyo Sigit Prabowo MSI.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi
dalam saint asabout terapoto kamu mereka kemudian pasang asteroid